Mabes Polri menyebut masih ada satu supporter timnas yang ditahan kepolisian di Raja Malaysia.
Pasca kerucuhan pertandingan kualifikasi Piala Dunia Indonesia versus Malaysia pada 18 November lalu.
Sebelumnya pada tanggal 25 November.
Lalu, dua supporter timnas atas nama Prada Wibowo Pribowo dan Rifki Hoirudin telah dilepaskan dan kembali ke Indonesia.
Timnas ya, yang satu orang atas nama Andreas Setiawan yang masih ditahan di Malaysia.
Tentunya dari pihak kepolisian tetap komunikasi dengan Kemenlu dengan KBRI.
Karena kita kan ada di negara orang dan negara orang itu sendiri mempunyai undang-undang tersendiri.
Ya, kita tetap berupaya, berusaha ya, tetap kita komunikasikan, kita koordinasikan dengan PDRM Malaysia.
Di sana itu berkaitan kasus tersebut, dan kita tetap memberikan bantuan, ya, bantuan untuk kasus tersebut.